Para penduduk Gaza mulai membersihkan puing bangunan di area tempat tinggal mereka setelah serangan diluncurkan Israel ke jalur Gaza pada Senin waktu setempat.
Dan inilah kondisi di sisa permukiman yang runtuh akibat serangan militer Israel.
Dan serangan ini merupakan respon atas serangan roket Hamas yang sebelumnya menghantam sebuah desa di dekat Tel Aviv yang melukai sedikitnya 7 orang.
Sebelumnya, belasan ledakan mengguncang jalur Gaza pada Senin malam waktu setempat. Ya, kita
Onim di jalur Gaza, Palestina. Selamat malam waktu Indonesia, Bang Onim. Ya, Ya, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Iya, Bang Onim, sebelumnya kami harap Bang Onim serta keluarga sehat-sehat ya. Tapi mungkin Bang Onim bisa menjelaskan bagaimana situasi serta kondisi terkini di Gaza khususnya dan juga warga pasca serangan balasan Israel. Iya, Fani dan seluruh pemirsa di seluruh Nusantara.
Tentunya sebelumnya Fani yang menyampaikan bahwa salam dari masyarakat Palestina untuk seluruh masyarakat Indonesia yang memang sampai dengan saat ini masih bersemangat untuk memberikan dukungan dan doa kepada masyarakat Palestina.
Fani, memang kemarin itu terjadi serangan mendadak yang dilakukan oleh pihak Israel.
Sebelumnya pihak pejuang Palestina berhasil melontarkan beberapa roket ke wilayah Israel, tepatnya di ibu kota Israel Tel Aviv.
Dan serangan tersebut.
Dibalas sontak oleh militer Israel.
Fani, sampai dengan saat ini memang kondisinya terlihat aman.
Tetapi memang tidak kondusif.
Karena tadi malam, Fani, itu ada gencatan senjata antara pejuang Palestina dengan militer Israel.
Akan tetapi pihak Israel kembali melanggar gencatan tersebut dengan melontarkan beberapa roket ke wilayah jalur Gaza.
Hal ini tentunya langsung ditanggapi oleh para pejuang Palestina dengan melontarkan roket ke wilayah Israel.
Sampai dengan tadi Rifani terhitung.
Lebih dari 70 roket.
Yang berhasil dilontarkan oleh pejuang Palestina ke wilayah Israel.
Media lokal pun mengabarkan bahwa sampai dengan saat ini lebih puluhan bahkan ratusan.
Tank Merkava milik Israel sudah siaga satu di sepanjang perbatasan antara jalur Gaza dan Israel.
Tentunya Fani, kondisi ini semakin memprihatinkan dan semakin mengkhawatirkan.
Karena ditakutkan serentak akan terjadi lagi serangan terhadap wilayah jalur Gaza.
Malam penuh pihak Israel melontarkan atau melakukan serangan dengan menghancurkan 5 gedung milik pemerintah Palestina di jalur Gaza.
Serta melukai 7 orang lainnya.
Alhamdulillah tidak ada yang tewas, Fani.
Selain korban luka dari warga Gaza tersebut,
Apa saja kerugian material yang dialami oleh pemerintah khususnya?
Karena saya dengar tadi Bang Oni mengatakan bahwa yang rusak, yang hancur adalah gedung-gedung milik pemerintah.
Iya, Fani, memang gedung pemerintah.
Tetapi juga ditempati oleh warga sipil yang ada di dalam situ.
Memang tadi pagi saya menyempatkan diri untuk berkunjung ke beberapa wilayah atau tempat kejadian perkara.
Di mana saya bertemu langsung dengan para korban dan mereka menyampaikan bahwa memang sebelumnya kami tidak mengira akan terjadi serangan seperti ini.
Bahkan kami pun tidak mengetahui sama sekali dan kami keluar dari rumah tersebut tidak membawa apa-apa, hanya pakaian di badan.
Dan tentunya mereka sangat shock dan sangat trauma dengan serangan mendadak seperti ini, Fani.
Karena memang dari beberapa kali sebelumnya ada gencatan senjata yang dimediasi oleh otoritas Mesir.
Tapi lagi-lagi Fani dilanggar oleh pihak Israel dengan tidak mematuhi gencatan senjata yang sudah dimediasi oleh negara tetangga.
Baik itu Jordania maupun otoritas Mesir, Fani.
Bentuk katakanlah ini merupakan pelanggaran kesekian kalinya oleh Israel dari perjanjian gencatan senjata tersebut.
Menunjukkan kekuatan mereka untuk menunjukkan kepada pihak Israel bahwa kami pun bisa untuk melakukan perlawanan terhadap pihak Israel. Pihak Israel yang bisa menghancurkan wilayah jalur Gaza ini sesuai dengan sebuah perkumpulan atau organisasi di Gaza sendiri itu beberapa mereka berkumpul dan mengambil keputusan bahwa jika setelah maghrib pihak Israel mencoba menyerang kembali, maka seluruh faksi yang ada di Gaza itu akan melakukan bersatu padu dan melakukan serangan yang lebih dahsyat ke wilayah Israel, Fani. Baik. Terima kasih Bang Abdullah Onim atas laporan dan juga analisa secara politik maupun juga sosial terhadap warga. Kita harapkan agar gencatan senjata ini dan juga kecaman terhadap militer atau juga yang pihak-pihak ya. Diharapkan dukungan dari masyarakat Indonesia, Fani. Kita harapkan begitu, dukungan akan selalu terarah kepada aktivis kemanusiaan terutama yang berada di